Halo, selamat siang saudara. Selain 5 informasi utama tadi, kami juga punya informasi soal sidang sengketa pemilu untuk anggota legislatif yang digelar di Mahkamah Konstitusi.
Ada pula turbulensi hebat saat penerbangan Singapore Airlines SQ321 dari London ke Singapura yang menyebabkan dua orang meninggal dan puluhan orang lainnya terluka.
Dan saya Gita Markesri, kita jelang Kompas Siang selengkapnya di Kompas TV Independen Terpercaya.
Pemerintah Kabupaten Agam telah menemukan lokasi yang akan dijadikan tempat relokasi bagi para pengungsi banjir lahar hujan Marapi.
Walau demikian, warga berharap lokasi baru ini tidak terlalu jauh dari kampung halaman mereka.
Ratusan warga masih mengungsi di tiga titik lokasi, yakni sekolah yang dijadikan sebagai posko pengungsian.
Pemkab Agam juga tengah fokus pada relokasi warga yang rumahnya masuk zona merah Gunung Marapi.
Walau lokasi relokasi telah ditentukan,
Namun Pemkab Agam masih bernegosiasi dengan warga.
Pasalnya, warga berharap lokasi yang baru tidak terlalu jauh dari rumah mereka.
Pindahkan beliau ke lokasi yang agak sedikit permanen. Kalau sekarang ini beliau ditempatkan di gedung SD, itu sifatnya darurat.
Kita ada satu lahan yang bisa kita pakai untuk pengungsian ini.
Tapi kelihatannya masyarakat lebih condong di kampung halaman dia juga.
Jadi nggak mau terlalu jauh-jauh dari sini.